Dari tadi gua panggil-panggil kagak denger-denger.
Ini leher sampai sakit tenggorokan gue teriak-teriak.
Mak, jangan ngomel terus dong, Mak.
Lu berdua keenakan ya di dalam kamar berdua-duaan.
Hah? Nggak tahu apa orang tua lagi repot?
Eh, lu, ayo ke dapur.
Pak, boleh nggak Mustak tanya sesuatu sama Bapak?
Kalau Bapak tahu, insya Allah Bapak jawab.
Apa benar Mustak punya saudara kembar?
Kamu tahu dari mana nama itu, Nak?
pak sama ilmu
Semalam Fikur mimpi, Fikur dan Mustak menjadi bintang dangdut.
Sampai akhirnya penonton kasih nama grup kita Musbro.
Kamu benar, Nak.
Kamu memang punya saudara kembar. Coba lu.
Kecuali kita yang ngerubahnya sendiri. Coba lu kalau kawin sama si
Mantuan tanah entu, pasti hidup kita enak.
Jadi orang gedongan. Astagfirullahalazim, Mak. Istighfar. Aduh, Mak. Perut Intan mules, Mak. Lu kenapa sih, Tan? Kayaknya Intan mau melahirkan, Mak. Aduh.
Ya udah, kita ke puskesmas aja ya.
Kayaknya Intan mau melahirkan sekarang.
Bayinya udah mau keluar, Mak.
Tolong antar Intan ke kamar.
Jangan ngebrojol di sini, Tan.
Biar Mak panggilin dukun beranak dulu ya.
Mama.
Ayo, ayo kita ke kamar. Ayo. Ayo.
Anak-anak kita udah lahir.
Alhamdulillah, Mas, kita dianugerahi anak kembar.
Keduanya sehat dan tampan.
Ya Allah, anakku.
Ini sama Bapak. Anakku.
Lu kudu getol nyari duit.
Tanggung jawab lu makin gede.
Untung aja nih anak.
Ngerti kalau bapaknya orang susah.
Dia beranak ditikung.
Beranak juga jadi.
Mas Mardi kan baru pulang kerja, Ma.
Masa udah diomelin sih, Mak?
Omongan emak itu ada benernya juga.
Yang sabar ya.
Belain aja terus tuh laki lu, belain.
Jangan.
takkan bawa cintamu

Lagi. Gas.
Bisa kawin lagi sama orang kaya.
Dari tadi gua panggil-panggil kagak denger-denger.
ini leher sampe sakit
ini leher sampe sakit
ini leher sampe sakit
Tenggorokan gue teriak-teriak.
Mak, jangan ngomel terus dong, Mak.
Lu berdua keenakan ya di dalam kamar berdua-duaan.
Hah? Nggak tahu apa orang tua lagi repot?
Eh, lu, ayo ke dapur.
Lepaskan kepergian dirimu dari sisi. Tuh, tuh, tuh.
Kagak ada serepnya.
Lu sih jadi mantu melarat.
Coba kalau lu jadi orang kaya.
Eh, ngapain lu diem di situ?
Udah cepetan beli gasnya, gua mau masak nih. Iya, Mak.
Mudahkanlah dan lapangkanlah.
Ngapain lu di situ?
Ngalangin jalan gue.
Aja.
Ngapain sih lo malam-malam begini belum tidur?
Saya mau sholat tahajud terus zikir, Mak.
Alah, pakai jikir-jikir segala.
Emang ada hasilnya?
Hah? Tetap aja hidup lu tetap melarat, ngerti nggak lu?
Ibadah lu percuma.
Gak bisa bikin perut tuh kenyang, tahu nggak?
Ibadah adalah wujud cinta hambanya kepada Allah.
Gak ada hubungannya sama perut kenyang.
Alah, lama-lama lu kayak kiai.
Omongan lu sok agamais, bikin perut gue mules.
Matahari udah nongol. Emangnya lu mau berangkat jam berapa sih? Ya, sebentar lagi, Mak. Saya mau sholat duha dulu.
Kayak orang bener aja lu bentar-bentar sholat. Ya Allah, Ma. Kalau mau sholat itu nggak perlu.
Harus jadi kiai. Allah mulu yang lu sebutin. Eh, Mardi, kalau lu mau makan, kudu pakai duit. Lu mau beli
Apa-apa juga kudu pakai duit. Emang lu pikir kalau lu rajin sholat, ujuk-ujuk duit itu langsung ada?
Tuh di muka lo? Kagak ada kan? Ya, ya nggak juga sih, Mak. Tapi kan saya tetap usaha untuk cari duit, Mak.
Usaha, mana hasil usaha lu mana? Bilang aja lu males, alasan segala. Sebel gua sama lu. Minggir.